Beberapa hari ini jagat maya dihebohkan dengan kisah KKN di Desa Penari yang ditulis oleh akun anonim di Twitter.
Wisata Rowo Bayu yang terletak di Desa Bayu, Banyuwangi, Jawa Timur ini banyak dikaitkan oleh warganet dengan cerita horor tersebut.
Walau sudah dibantah oleh sang penulis cerita.
Kisah horor KKN di Desa Penari viral di dunia maya.
Kisah yang ditulis oleh akun anonim ini mengisahkan pengalaman horor narasumber saat melakukan kuliah kerja nyata atau KKN.
Di sebuah desa yang disebutnya Desa Penari pada tahun 2009 lalu.
Banyuwangi dipercaya netizen sebagai tempat di mana kisah ini terjadi.
Sebuah foto yang dicantumkan penulis dalam artikel berupa petilasan juga memang ada di Kabupaten Banyuwangi.
Tilasan ini terletak di Desa Bayu, Kecamatan Songgon, atau lebih tepatnya terletak di kawasan Wana Wisata Alam Rowo Bayu.
Bahwa kejadian ini tidak ada hubungannya sama Rowo Bayu.
Meski penulis cerita telah mengklarifikasi pada akun YouTube Raditya Dika bahwa foto petilasan di Rowo Bayu dalam artikel hanya ilustrasi. Ada video yang diupload di YouTube tentang investigasi lokal
Namun, banyak netizen terlanjur percaya bahwa Rowo Bayu adalah tempat sesungguhnya dalam kisah KKN di Desa Penari.
Awalnya dari berita yang viral itu, Mas, dari berita itu tentang desa penari.
Dan mengarah kok ke Rowobayu katanya.
Dan sedangkan itu kan di wilayah kami sendiri, wilayah saya sendiri di Banyuwangi.
Dan saya juga penasaran, akhirnya saya ke sini untuk melihat-lihat apakah benar kayak gitu, Mas.
Padahal Wana Wisata Rowo Bayu adalah sebuah destinasi wisata alam yang menyuguhkan pemandangan sebuah hutan asri dengan danau kecil berair tenang di tengahnya.
Terletak sekitar 35 km dari pusat kota Banyuwangi, kawasan wisata alam di kaki Gunung Raung ini memang sunyi.
Rowo Bayu tidak hanya sebuah tempat wisata alam, tempat ini juga dikatakan sebagai tempat wisata sejarah Kerajaan Blambangan.
Sebuah petilasan berbentuk candi yang ada di sekitar danau dipercaya sebagian orang sebagai tempat favorit Prabu Tawang Alun bertapa saat memerintah Kerajaan Blambangan.
Pantangan yang tertentu gini, yang penting kita masuk tujuannya baik, tujuannya benar, tujuannya suci.
Tapi kalau ada yang lain-lain tujuan yang ini mempunyai larangan dari pemerintah, larangan dari agama, itu memang dilarang.
Hari jadi Banyuwangi selalu diperingati pada tanggal 18 Desember juga terinspirasi dari perang besar yang pernah terjadi antara warga Blambangan melawan penjajah di Desa Bayu yang terjadi pada tanggal 18 Desember 1771 silam.
Warga khawatir dengan banyaknya orang yang mengaitkan Rowo Bayu dengan kisah horor KKN di Desa Penari akan mengaburkan sejarah dari petilasan Prabu Tawang Alun itu sendiri.
Selain itu, warga juga memastikan kalau cerita viral tentang KKN di Desa Penari tidak ada dan bukan.
Di Desa Bayu, Kecamatan Songgon, Banyuwangi.
Jadi namanya desa penari itu tidak ada sama sekali.
Nah, kita menanggapi berita-berita di medsos itu berita itu sebetulnya berita bohong itu.
Nggak pas ya pada lokasi yang ada.
Karena yang jelas ini ya berita itu sangat merugikan ya di wilayah saya.
Warga setempat berharap agar masyarakat tidak lagi mengaitkan Desa Bayu dengan cerita horor KKN di Desa Penari.